Ayo, Tis, giliran lu. Sekarang giliran kamu. Elu, Tis. Kamu, Pur. Elu. Kamu.
Tis, tis. Kan gue bilang ini nih, gue udah jalan ke sini. Terus saya jalan yang ini.
Makasih Bang Ojak. Nih, kembaliannya ambil aja buat beli baju lebaran.
Mau ke mana? Glodok, Jak. Jauh amat, mau ngapain? Nih, servis ginian. Kejauhan, kagak ada.
Helmnya. Benerinnya di tukang servis TV aja.

Kok kamu malah
Kamu nggak puasa, nanti kamu masuk neraka loh. Mau? Etis, gue ini mau nukerin duit dulu, biar bisa.
Dibagi dua. Mau? Mau atuh, Pur. Ada nggak, Bu? Makanya pelan-pelan. Ah.
Apalagi sih, kan duit penumpangnya udah kita bagi dua, pas. Emang pas, nggak kurang, nggak lebih. Terus.
Ngapain lagi lu manggil gue? Biar bisa bareng sampai pangkalannya. Gue nggak mau ke pangkalan.
Kenapa? Sepi. Gue mau ke musola.
Eh John, emang enak main catur sendirian?
ya enggak lah coy makanya dari tadi aku mau ke tempat lain
makanya dari tadi aku mau ke tempat lain

mikir mikir gue mati senang
Udah tenang aja.
Ntar siapa yang kalah baru lawan sama lu.
Saya putih, kamu hitam.
Buat ngojek, cuy.
Daripada nganggur, ntar kalau dapat penumpang.
Ongkosnya aku bagi dua.

Dia kan duluan pinjam motor saya.
Biasanya ada itu anak.
Si Tisna, Ojak, Pur pun tak ada.
Alamak.
Kau mau menabrak aku?
Remnya aneh, Bang.
Aneh. Ah, kau.
Kau mau ngojek sekarang?
Ini kan motor si Tisna ini.
Sementara aku ngojek pakai motornya Tisna.
Tisnanya lagi main catur.
Alah, Mak. Siang-siang main catur.
Eh, kau bilang sama si Tisna.
Dia tak akan mampu melawan orang Batak.
Mata.
Antar aku ke depan.
Gue pernah juara 2 lomba catur.
Kamu juara dua.
Saya atuh juara pertama.
Tingkat RT juga.
Bukan atuh, tingkat keluarga saya sendiri.
Saya.
Mengalahkan bapak saya, Pur.
Bapak lu gak marah?
Tadinya sih enggak, tapi setelah diledekin sama.
Ibu saya selama seminggu.
Akhirnya bapak saya marah juga, Pur.
Terus bapak lu gak marah sama ibu lu?
Wah, saya nggak sempet nanya.
Terima kasih, Bang, ya.
Benar kau bisa bawa motor ini?
Bisa, Bang. Tadi kan penyesuaian, Bang.
Pelan-pelan gasnya.
Ku bilang pelan-pelan.
Nggak sengaja, Bang.
Kok nggak jalan-jalan?
Sekarang giliran kamu, Pur.
Ih, kan tadi gue udah jalan.
Dari sini gue ke sini.
Sekarang giliran lu.
Tadi lu bilang katanya mau mikir.
Saya baru ingat.
Udah sekarang jalan.
Ntar dulu, mikir dulu atuh.
Kita nggak boleh gegabah.
Aman pula untungnya.
Jangan pakai motor ini.
Ke dalam ya.
Sebentar ya, Bu, aku tukar motor dulu.
Udah, Tis, giliran lu, Tis.
Sekarang giliran kamu.
Kan gue bilang ini nih, gue udah jalan ke sini.
Terus saya jalan yang ini.
Yang ini lebih enak, Bu.